Kita ke informasi berikutnya, hari keempat pencarian korban longsor di Kecamatan Cisolok, Kabupaten Sukabumi, Jawa Barat membuahkan hasil.
Siang ini, satu orang korban kembali ditemukan petugas evakuasi.
Seorang korban yang sempat dinyatakan hilang ditemukan oleh petugas di lokasi longsor.
Jenazah dievakuasi dengan bantuan alat berat.
Petugas pun langsung membawa jenazah ke posko DVI untuk dilakukan identifikasi.
Petugas memastikan akan memfokuskan pencarian di lokasi penemuan terbaru karena diduga masih ada korban di lokasi tersebut. Nah, tadi tim gabungan dibantu sangat dengan alat-alat berat.

dan langsung kita bawa ke posko identifikasi untuk dilakukan ini ya
Dan langsung kita bawa ke posko identifikasi untuk dilakukan.
Ada kemungkinan korban hilang lain nggak sih? Iya, masih ada. Jadi kemungkinan korban masih ada karena sampai saat terakhir adalah 20 masih belum ditemukan.
Berarti ketika sudah dapat satu tinggal 19 yang belum kita temukan.
Makanya tim dibagi beberapa titik, TNI, Polri, dan Basarnas dan sebagainya.
Kita sebar dari titik yang kita duga itu adalah tempat jenazah terkubur.
Ya, telah terhubung bersama kami produser lapangan CNN Indonesia, Franky Wijaya di Sukabumi, Jawa Barat.
Franky, bagaimana proses pencarian korban hilang hingga saat ini serta proses identifikasi dari jenazah korban?
Silakan dengan laporan Anda.
Baik, selamat sore Yudi. Benar sekali tadi tepat pukul 2.
Sesuai yang tadi yang sudah disampaikan, memang ada kerjaan dari petugas membuahkan hasil, yaitu
Menemukan lagi satu orang korban yang dinyatakan hilang.
Jenazah sendiri saat ini sudah berada di posko DVI yang tepat di belakang saya ini.
Dan saat ini sedang dilakukan proses identifikasi oleh kepolisian dan juga petugas DVI yang dibantu oleh rumah sakit dari Pemkab Sukabumi.
Untuk proses DVI sendiri, biasanya polisi kemarin tidak menemukan kesulitan berarti pada penemuan-penemuan yang lalu, yaitu sekitar 13 jenazah.
Namun nampaknya pada hari ini kondisi jenazah menurut keterangan yang saya dapatkan memang agak sedikit tidak utuh.
Dan sedikit membutuhkan waktu lebih lama untuk proses identifikasi.
Proses identifikasi sekali juga melibatkan dari keluarga korban agar memudahkan polisian untuk segera mengidentifikasi siapa ini.
Namun tadi sudah dipastikan bahwa korban yang tadi ditemukan merupakan seorang perempuan.
Petunjuk-petunjuk lain yang mungkin akan digunakan kepolisian untuk mengidentifikasi ialah properti ataupun pakaian yang dipakai.
Ataupun identitas yang mungkin masih melekat di
Badan korban tersebut.
Sementara itu polisian tadi langsung memfokuskan pencarian ke titik di mana penemuan longsor tadi terjadi.
Tadi dampak pengamatan saya, cak langsung terjun.
Namun memang saat ini saya infokan titik pencarian lebih dikerucutkan lagi jika dibandingkan pada 3 hari kemarin.
Total ada luas 600 meter persegi yang dibagi menjadi 6 titik.
Sehingga sekitar 800 petugas yang dibagi menjadi 6 kelompok ini memfokuskan pencarian di 6 titik tersebut.
Dan nampaknya hasil tersebut.
Membuahkan hasil siang ini.
Dan cuaca sendiri bisa Anda lihat saat ini nampaknya dari pagi hingga siang ini cukup bersahabat.
Cuaca hanya hujan sebentar, namun sampai saat ini belum ada hujan lagi.
Kita berharap cuaca ini bisa bertahan hingga sore ini agar kondisi pencarian bisa dilanjutkan dengan cepat.
Sementara itu untuk informasi lebih lanjut, nampaknya kepolisian sebentar lagi akan melakukan konferensi pers terkait penemuan jenazah tersebut dan bagaimana identifikasinya.
Tadi juga siang saya sedikit menginfokan Menteri Sosial.
Berkunjung ke sini dan memastikan bahwa seluruh korban longsor akan mendapatkan sumbangan ataupun santunan.
Yaitu tadi Menteri sudah menyumbangkan santunan sebesar 195 juta rupiah yang diserahkan kepada 13 korban keluarga korban awal.
Dan dia memastikan bahwa akan memberikan santunan kepada seluruh korban.
Dan dia juga memastikan bahwa lokasi longsor tersebut tidak akan lagi ditempati alias akan direlokasi.
Artinya warga yang berada di lokasi longsor tersebut akan direlokasi.
Penuhnya. Namun dia tidak merinci di mana tempat akan direlokasinya.
Karena dia mengaku masih harus berkoordinasi dengan Kementerian PUPR dan juga dari warga.
Sedikit informasi, di sini merupakan kampung adat sehingga warga nantinya yang akan menentukan sendiri di mana lokasi mereka akan direlokasi.
Dan kemudian diinformasikan kepada kementerian ataupun pemerintah pusat agar dicarikan tempat yang layak.
Namun ini juga harus diperiksa oleh tim PVMBG.
Apakah tempat baru tersebut aman dari potensi-potensi longsor selanjutnya?
Karena memang di sini saja tadi malam sudah terjadi longsor lanjutan.
Sehingga memang kita berharap cuaca tetap membaik karena agar pencarian bisa lanjutkan dengan cepat. Yudi. Baik, Franky Wijaya, terima kasih untuk laporan langsung Anda dari Sukabumi, Jawa Barat. Selamat bertugas kembali.